Yang paling diperlukan untuk menjadi seorang jurnalis adalah kemampuan melihat sebuah kebenaran.
Dengan kebenaran, maka jurnalis akan mampu bersikap kritis dalam menyajikan peristiwa atau kejadian.
Independent is a must. Media harus independen dalam bersikap.
Dalam arti, media tidak bisa dipengaruhi oleh pemangku kekuasaan ataupun pemilik modal.
Terkait netralitas, media harus berpihak, berpihak pada kebenaran dan berpihak pada kemanusiaan.
Kemanusiaan. Karena dengan mendahulukan kemanusiaan, dipastikan kita tidak akan melanggar etika dalam menyajikan sebuah peristiwa.
Saya Alfian Raharjo untuk CNN.